Hizbut Tahrir Indonesia menolak dibubarkan oleh pemerintah.
HTI menilai pihak mereka memiliki hak konstitusional dalam menjalankan dakwah Islam.
Pada 8 April, pemerintah melalui Menko Polhukam resmi akan mengajukan pembubaran Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI ke pengadilan.
Karena dianggap bertentangan dengan dasar negara dan undang-undang.
Menanggapi hal itu, Hizbut Tahrir Indonesia menolak keras rencana pembubaran organisasinya oleh pemerintah.
Hizbut Tahrir beranggapan selama ini dakwah yang disebarkan tidak melanggar ketentuan hukum yang berlaku.
Ini pun diperkuat dengan tidak adanya surat peringatan terkait aktivitas dakwah mereka.
Kilafah yang didakwahkan juga diakui bukan untuk mengganti sistem dasar negara.
Namun sebagai usulan alternatif kepemimpinan nasional.
Hizbut Tahrir juga mengaku tak pernah menyebabkan benturan dan mengancam kedaulatan negara.
Namun jika pemerintah bersikeras, HTI akan menyiapkan langkah-langkah hukum.
Kalau pemerintah bersikeras, apa yang kita lakukan?
Kita saat ini sedang menyiapkan perlawanan dan pembelaan hukum.
Bentuknya seperti apa, kita belum bisa menyampaikan saat ini.
Tapi kita tidak akan tinggal diam.
Dan kita berharap sebenarnya langkah pemerintah ini tidak harus diteruskan.
Selaras dengan Menko Polhukam, Wakil Presiden Republik Indonesia Yusuf Kala menyatakan.
Bahwa penggabungan antara paham kenegaraan dan paham keagamaan.
Tidak bisa diterapkan dalam suatu sistem kenegaraan.
Yang salah ialah apabila ingin menggabungkan dua kepemimpinan itu.
Pemimpin agama dan pemerintahan untuk tanpa batas. Gitu.
Jadi memang kalau itu ya tentu melanggar.
Kita tidak setuju.
Tapi seperti juga Anda baca, prosesnya itu nanti lewat hukum, pengadilan.
Sikap HTI yang
Kerap menyuarakan terbentuknya khilafah atau penerapan hukum Islam.
Dan risalah Islam di muka bumi membuat ormas tersebut dinilai anti Pancasila. Andini Wina, CNN Indonesia.